Hari ini digelar Konferensi Hukum Nasional 2018 di Jember yang akan membahas proyeksi hukum 2019.
Dan untuk mengetahuinya sudah ada Rangga Umara dari Jember, Jawa Timur.
Selamat pagi, Rangga. Rangga, apa tema dan rundown atau agenda acara pada hari ini di sana?
Ya, selamat pagi Fani dan Amel. Betul sekali di Kabupaten Jember, Jawa Timur saat ini tengah berlangsung Seminar Hukum Nasional 2000.
Nah, seminar atau konferensi hukum nasional ini diinisiasi atau diselenggarakan oleh bagian hukum tata negara.
Fakultas Hukum Universitas Negeri Jember, kemudian ada Pusat Pengkajian Pancasila dan Konstitusi Fakultas Hukum Universitas Negeri Jember.
Serta Pemda Kabupaten Jember.
Dan acara sudah mulai sekitar pukul 9 tadi, ada puluhan peserta yang sudah datang di sini.
Semuanya adalah para pakar-pakar hukum, kemudian pengacara dan juga beberapa akademisi yang ada di Kabupaten Jember dan di sekitarnya.
Nah, ada beberapa hal nanti yang akan didiskusikan di agenda konferensi ini.
Ada dua sesi, nanti sesi pertama adalah temanya adalah tentang kekuasaan kehakiman.
Yang mana pembicara utamanya ini nanti ada Jaja Ahmad Jayus, yaitu Ketua
Kemudian ada Dr. Suhadi, ada Hakim Agung dari Mahkamah Agung.
Kemudian juga ada Profesor Beni Rianto, ini Kepala BPHN Kemenkumham.
Dan nanti pada pukul 1 hingga sore nanti akan ada sesi keduanya.
Pembahasannya adalah tentang perkembangan legislasi di Indonesia.
Ada beberapa narasumber, di antaranya keynote speakernya atau pembicara kuncinya adalah Dr. Anwar Usman, Ketua Mahkamah Konstitusi.
Kemudian juga ada Arief Wibowo, Wakil Ketua Badan Legislasi DPR RI.
Serta Titi Anggraini.
Ini Direktur Eksekutif dari Perludem.
Nah, tadi juga acara ini dibuka oleh Bupati Jember, Faida, yang mengaku sangat bangga.
Bisa terlibat secara langsung dalam proses diskusi dan juga penyelenggaraan acara ini.
Faida tadi mengatakan bahwa sebenarnya acara ini adalah untuk merefleksikan bagaimana wajah hukum di Indonesia pada tahun 2018 yang lalu.
Serta kemudian untuk mencoba untuk membuat proyeksi bagaimana wajah hukum Indonesia di tahun 2019.
Yang akan datang berdasarkan dengan apa yang sudah terjadi.
Dari rangkaian peristiwa-peristiwa hukum yang terjadi pada tahun 2000.
Nah, nanti dari rangkaian sesi 1 dan 2 ada beberapa hal yang menarik yang bisa didiskusikan dengan narasumber dan juga puluhan pakar hukum yang ada di sini.
Di antaranya misalnya adalah soal kekuasaan kehakiman.
Di mana kita tahu pada tahun 2018 setidaknya ada 792 laporan yang masuk ke dalam Komisi Yudisial yang melaporkan tentang hakim-hakim.
Beberapa hakim kemudian dilaporkan melakukan penyalahgunaan jabatan, melanggar etika dan sebagainya.
Bahkan ada 400-an hakim yang sudah diperiksa oleh Komisi Yudisial.

Kemudian ada juga lagi beberapa hal yang cukup penting yang akan dibahas di sini.
Misalnya dalam soal proyek legislasi nasional.
Di mana prolegnas atau proyek legislasi nasional sendiri jauh tidak memenuhi target.
Dari sekitar 50 target penyusunan konstitusi, penyusunan legislasi oleh Komisi Legislasi di DPR RI sampai November pada tahun ini saja baru hanya satu.
Ini tentu menjadi hal yang sangat penting untuk dibahas, untuk kemudian diformulasikan secara tepat.
Dan nanti diharapkan tentunya hasil dari konferensi ini bisa menjadi semacam acuan ataupun kemudian rekomendasi yang bisa dipertimbangkan.
Oleh para pihak-pihak yang terkait dengan kewenangan hukum di Indonesia untuk bisa dijadikan bahwa tahun 2019 wajah hukum Indonesia bisa jauh lebih baik daripada tahun 2018 ini.
Fani dan juga Amel.
Ya, terima kasih Rangga Umara.
Dan tentunya kita berharap agar hasil dari konferensi ini bisa diimplementasikan begitu ya di hukum Indonesia.
Terima kasih Rangga Umara atas laporan langsung Anda.